Pasar ponsel pintar awalnya hanya dikuasai beberapa produsen besar seperti Apple, kemudian Samsung.
Namun perlahan beberapa produsen asal Tiongkok mulai menunjukkan tajinya.
Mereka menjaring pasar yang lebih besar lagi, khususnya di Indonesia.
Lalu apa sebenarnya resep keberhasilan para produsen asal negeri tirai bambu ini?
Yuk kita simak rangkumannya.
Menurut data dari Statista Digital Market Outlook,
Jumlah pengguna ponsel pintar di Indonesia terus bertambah pesat setiap tahunnya.
Lalu merek apa saja yang menghiasi pasar ponsel pintar di Indonesia?
Menurut data IDC, setidaknya ada 5 produsen yang menguasai pasar ponsel pintar di Indonesia sepanjang tahun 2017 kemarin.
Merek Samsung masih berjaya di urutan pertama.
Kemudian disusul produsen asal Tiongkok Oppo dan merek lokal Advan.
Di dua peringkat berikutnya dikuasai merek Tiongkok Vivo dan Xiaomi.
Lalu di mana merek Apple yang terkenal?
Di seluruh dunia termasuk Indonesia itu?
Menurut firma riset pasar Canalys,
Mahalnya bandrol dari ponsel Apple menjadi alasan utama penyebab kecilnya penjualan ini.
Meskipun bagi para fans fanatiknya,
Hal ini menjadi indikasi baik jika dikaitkan dengan eksklusivitas para penggunanya.
Namun ada hal menarik lain.
Jika kita melihat kembali ke peringkat lima besar,
Yang menguasai pasar Indonesia kini.
Ya, dari lima besar tadi,
Tiga di antaranya diisi oleh merek ponsel asal Tiongkok.
Ponsel asal Tiongkok memang sudah banyak berseliweran di tanah air.
Hanya saja, pada masa awal,
Produk-produk tersebut dicap murahan karena dianggap barang bagi kaum menengah ke bawah.
Hal itu pun perlahan berubah saat produsen ponsel lain seperti Huawei dan Lenovo.
Berusaha bersaing di pasar ponsel premium.
Tak berhenti di situ, strategi lain digunakan para produsen ponsel Tiongkok.
Guna merambah pasar yang lebih
Seperti yang dibahas di halaman Detik iNet.
Kemunculan Xiaomi di tahun 2014 menjadi awal mula invasi pasar yang lebih besar di Indonesia.
Label produk murahan yang terlanjur melekat di ponsel Tiongkok.
Dijawab brand itu dengan menghadirkan fitur high-end ala ponsel premium.
Namun dengan harga yang jauh lebih murah.
Beberapa bahkan berani dijual dengan setengah harga ponsel premium produsen ternama.
Meski spesifikasinya hampir serupa.
Dan langkah itu tampaknya berhasil.
Ditandai dengan pembukaan beberapa toko offline official di beberapa wilayah baru-baru ini.
Keberhasilan ini juga dicapai berkat strategi pemasaran online.
Yang kerap menghiasi beberapa kanal e-commerce tanah air.
Perusahaan riset pasar IDC juga menyebutkan.
Dua rival Tiongkok lainnya, Oppo dan Vivo, adalah contoh lain.
Bagaimana strategi pemasaran menjadi jurus lain dalam menggait hati pengguna gawai di Indonesia.
Berbagai artis ternama juga digaet untuk menjual fitur andalan.
Seperti kemampuan kamera selfie.
Hingga layar nyaris tanpa bingkai bak ponsel premium.
Yang tampaknya diminati oleh warga tanah air.
Namun yang jadi pertanyaan,
Seberapa loyal para pengguna lokal terhadap ponsel-ponsel pintar asal Tiongkok ini?
Dan bagaimana jika kita berbicara tentang gengsi konsumen terhadap label atau merek?
Yang pasti, setelah data lain dari IDC,
Pertumbuhan pasar ponsel Tiongkok di Indonesia cukup menjanjikan.
hingga di tahun dua ribu tujuh belas
Nah, untuk membahas jauh apa eksistensi dan daya pikat ponsel Tiongkok di Indonesia,
Telah bersama saya pada hari ini.
Ada Mouldie Satria dari Sobat HP.
Dan juga Ridwan Hanif, vlogger sekaligus reviewer Gawai Pintar.
Terima kasih rekan-rekan sudah datang ke CNN Indonesia.
Saya mau tanya mengenai ini kan lagi rame nih katanya.
Ada serbuan Tiongkok ke Indonesia, bukan cuma tenaga kerja asing rupanya.
Katanya ponsel Tiongkok juga menyerbu Indonesia.
Saya mau tanya ke teman teman berdua nih.
Kalau kita bicara ponsel pintar asal Tiongkok.
Murah, murahan, atau kemurahan? Mouldie dulu.
Sebenarnya ponsel Tiongkok ini nggak cuma satu brand ya.
Masalahnya adalah ponsel Tiongkok ini ada beberapa brand.
Jadi ada yang dijual dengan harga yang murah.
Ada yang memang ditujukan untuk pangsa pasar yang lebih tinggi.
jadi kalau tidak bisa dijadikan
Tidak bisa digeneralisir semuanya murah atau semuanya kemurahan.
Tapi yang jelas posisinya sekarang mulai mengancam brand-brand yang sudah jadi papan atas.
Mulai mengancam dengan harga dan juga kualitas mungkin ya.
Betul. Ridwan gimana, Wan?
Kalau saya, kita samakan dulu persepsinya bahwa ponsel Tiongkok ini.
Itu bukan ponsel yang semerta-merta dibuat di Tiongkok.
Tapi brandnya sendiri dari Tiongkok.
Karena dulu awal tahun 2000-an.
Itu pabrikan-pabrikan itu pada memindahkan produksinya ke Tiongkok.
Contoh, brand asal Amerika, asal Jepang, asal Eropa.
Itu semuanya bikin pabrik di Tiongkok.
Bahkan Apple pun sebenarnya jeroannya jeroan Tiongkok gitu.
Iya, Apple buatan Tiongkok. Semuanya buatan Tiongkok.
Sony buatan Tiongkok.
Tapi untungnya di Indonesia ada peraturan TKDN yang mengharuskan kalau 4G itu harus dibuat di sini.
Jadi kita masih ada selamat lah.
Nggak semuanya buatan Tiongkok.
Meskipun ada brand buatan Tiongkok seperti Oppo, Vivo, Xiaomi.
Itu kan brand dari Tiongkok dibuat di sini.
Yang menarik adalah mereka nggak menyangka.
Kalau yang tadinya Tiongkok cuma jadi basis produksi,
Ternyata setelah mereka menjadi pabrik, mereka belajar.
Mereka adopsi teknologinya.
Ternyata mereka bisa buat brand sendiri, dibuat mereka sendiri.
Dan bisa bersaing dengan brand-brand dari luar yang tadinya cuma numpang bikin di Tiongkok.
Oke, jadi kalau di Indonesia dianggapnya kawin campur lah.
Ini udah mulai nggak sepenuhnya Tiongkok karena juga ada produksi Indonesia di sini.
Tapi kalau kita bicara mengenai daya pikat.
Kalau tadi Modi sudah mengatakan bahwa sudah sebagian besar nih.
Ponsel Tiongkok ini sudah menguasai pasar Indonesia gitu ya.
Kalau boleh dibilang.
Itu daya pikatnya apa yang kemudian membuat mereka menjadi sangat primadona dalam beberapa tahun terakhir?
Ya, khususnya kalau misalnya di tiap-tiap brand itu punya strategi marketingnya sendiri-sendiri.
Kalau misalnya Oppo kita lihat mereka membranding dirinya sebagai kamera phone.
Jadi yang dijual memang kemampuan selfie.
Dan ya kameranya bagus dan yang lain-lain.
Sementara kalau Xiaomi, cara jualnya itu adalah dengan spesifikasi bagus dijual dengan harga yang terjangkau.
Jadi memang daya pikatnya ini tiap-tiap brand punya daya pikat tersendiri.
Cuman dia seperti mengsegmentasikan produknya mereka sesuai dengan target marketnya.
Tapi Anda lihat, Wan, apa peningkatan pasar dari ponsel-ponsel Tiongkok ini luar biasa tajam ya dalam beberapa waktu terakhir ya.
Daya pikatnya apa yang membuat kemudian kenaikannya begitu cukup drastis?
Mengalahkan pemain-pemain lama seperti tadi Anda bilang.
Ya, ini yang menarik adalah ketika kita ngomongin teknologi.
Ini kan kita berlomba-lomba menampilkan teknologi-teknologi terbaru.
Yang pertama, ternyata meskipun brandnya dari Tiongkok,
Mereka bisa keep up, bahkan bisa leading dari segi teknologi.
Belum tentu yang dari Amerika, belum tentu yang dari Jepang atau Korea bisa lebih dulu dibandingkan Tiongkok.
Ternyata mereka bisa juga.
Dan yang kedua, saya amazed karena mereka tahu marketnya.
Artinya banyak hal-hal marketing yang tidak
Dilakukan oleh.

Contoh, melakukan iklan yang banyak, pakai artis-artis, pakai launching yang gila-gilaan.
Ternyata itu berhasil dan dilakukan berkali-kali.
Dan itu tidak dilakukan oleh ponsel-ponsel existing ya?
Artinya mereka secara marketing itu juga udah jago.
Mereka udah risetnya udah bagus, nggak cuma dari segi produknya aja.
Oke, tapi Iwan, kalau kita bicara tidak hanya iklan.
Mengerti apa sekali apa namanya kebutuhan dan keinginan masyarakat Indonesia gitu ya, pasar Indonesia.
Apa keunggulan-keunggulan ataupun kelemahan ponsel-ponsel Tiongkok ini?
Dari ponsel-ponsel existing yang sudah ada di Indonesia sebelumnya.
Oke, kalau itu kita nggak bisa generalisir.
Karena brandnya ada banyak. Oke.
Tapi ada benang merah nggak sih di antara mereka secara teknologi gitu misalnya?
Justru yang menarik itu, beda brand bisa saling bertolak belakang.
Jadi nggak bisa digeneralisir ya.
Ada yang kelihatannya overprice, harganya mahal.
Tapi di satu sisi ada brand yang harganya bagus, speknya bagus.
Padahal sama-sama dari negara yang sama gitu.
kadang kadang kita agak bingung juga ya
Kok bisa sama-sama gini tapi strateginya saling bertolak belakang gitu.
Cara jualnya itu.
Seperti yang Ridwan bilang, mereka tuh sudah tahu apa yang seakan sudah tahu.
Apa yang sebenarnya masyarakat Indonesia pengen.
Apa sih yang dipengen dari review Anda? Jadi oh ya.
Jadi ada beberapa bagian orang yang suka dapat spesifikasi bagus dengan harga seterjangkau mungkin.
Nah, itu yang dilakukan sama Xiaomi.
Jadi Xiaomi cara jualnya seperti itu.
Sementara kalau Oppo melihat ada tren selfie, sebenarnya Oppo datang ke Indonesia tidak langsung sukses ya.
Dengan yang pertama mungkin dia ada seri-seri N.
Dulu yang bisa muter itu kamera depannya.
Tapi setelah ke sininya mungkin mereka melihat dan sudah mendapatkan data orang Indonesia kalau sukanya selfie gitu di sosial media, Instagram dan lain-lain.
Sehingga smartphone-smartphone yang dikeluarkan adalah kayak spesialis selfie gitu.
Dan memang lebih ditujukan seperti itu.
Jadi kamera depannya bagus, tapi yang lainnya mungkin cukup saja seperti itu.
Oke, prediksi Anda nih, apa Wan?
Apakah ponsel-ponsel pintar asal Tiongkok dengan segala kelebihan dan kekurangan yang sudah kita review tadi
Bisa menyalip ponsel-ponsel atau merek-merek atau pabrikan-pabrikan existing yang sudah berkembang bertahun-tahun di Indonesia?
Kalau di Indonesia saat ini nomor satunya kan masih bukan brand Tiongkok.
Tapi kalau di luar negeri, di negara-negara lain itu sudah ada yang beberapa nomor satu, nomor duanya itu dari Tiongkok.
Misalnya di Amerika ya.
Misalnya? Misalnya di Amerika, kalau di Amerika masih ya Apple ya. Masih Apple dan
Karena mau bagaimanapun itu produk Amerika.
Kayak misalnya kalau kita ke India itu mulai Xiaomi, Vivo itu udah mulai. Vivo.
Tapi kalau di Indonesia masih Samsung.
Dan Samsung pun juga itu kalau misalnya teknologi kan cepet ya. Kalau kita lihat ke beberapa tahun lalu mungkin yang nomor satunya Nokia.
Ya ini nggak bisa kita prediksi dan itu akan bergulir cepat sekali.
Yang terakhir Mo, apa yang tidak bisa dihadirkan oleh ponsel-ponsel pintar asal Tiongkok ini jika dibandingkan dengan ponsel-ponsel lain?
Oke, mungkin yang pertama adalah inovasi.
Soalnya kalau ngelihat Samsung, mereka produknya itu dengan inovasi seperti Note 8 kayak gitu ya.
Sementara kalau penonton Tiongkok.
Mungkin kalau dengan cara
Jualnya masih dengan masuknya ke harga saja gitu.
Tentu akan sulit untuk mengembangkan research and development di bagian teknologinya gitu.
Jadi untuk saat ini Samsung masih pertama karena memang kalau ngomongin teknologi.
Ya, Samsung mungkin yang terdepan di Indonesia.
Tapi kalau misalnya kita ngomongin ke brand lain, ya masih ke cara jualnya yang pas aja di Indonesia.
Tapi belum tentu orang Indonesia butuh teknologi yang
Karena kebutuhannya kan juga yang kemudian bisa ditangkap oleh ponsel-ponsel pintar.
Tapi mungkin nggak kemudian orang yang sudah terbiasa memakai Samsung misalnya.
Atau orang sudah terbiasa memakai iPhone itu akan swing berpindah ke Tiongkok gitu.
Sudah kalau ngelihat datanya justru malah sudah beberapa sudah swing gitu.
Jadi yang dulunya mungkin pakai smartphone branded.
Sekarang sudah mulai pindah ke Xiaomi karena melihat.
Wah, lebih baik beli yang ini gitu.
Atau lihat smartphone Oppo, saya butuh selfie yang bagus, jadi belinya Oppo gitu.
Memang kalau dilihat sudah apakah akan swing, sudah beberapa sudah mulai swing.
Jadi apa namanya, loyalitas orang Indonesia kepada brand menurut Ridwan sendiri agak bisa terbantahkan dong misalnya dengan ini.
Kalau kita lihat sejarahnya sih, ini dari zamannya Nokia, BlackBerry, terus Apple, terus sekarang berubah lagi.
Itu kemungkinannya masih banyak sekali.
Dan kita nggak tahu ke depan nanti ada brand apa lagi yang masuk ke Indonesia.
Karena brand Tiongkok itu mungkin yang kelihatan sekarang masih Oppo, Vivo, Xiaomi, terus juga Huawei.
Kita nggak tahu di luar masih banyak lagi yang belum masuk ke Indonesia. Yang belum masuk ke Indonesia.
Dari China saja masih ada beberapa brand seperti Doogee, Leagoo, Ulefone.
Dan itu belum masuk ke Indonesia.
Produk dalam negeri menurut Anda bisa nggak kemudian catch up atau paling tidak mengejar?
Dan kita ada insentifnya kita mengembangkan ponsel pintar yang mirip-mirip Tiongkok lah gitu.
Ini menarik, hanya satu brand dari Indonesia yang masih masuk di top 5 ya.
Sementara yang dulunya dulu ada beberapa brand lokal yang cukup kuat, tapi yang tersisa hanya satu ya.
Itu tadi Advan tadi gitu.
Kalau saya lihat.
Teknologi review Anda itu juga cukup catch up, cukup bagus dan bisa menyaingi ponsel-ponsel pintar Tiongkok.
Untuk saat ini ya, tapi saya nggak tahu untuk di beberapa tahun ke depan.
Karena begini, kalau masalahnya adalah Advan itu hanya jualan di Indonesia.
Jadi resource yang dia dapat hanya dari Indonesia dan nanti dia harus mengembangkan teknologinya.
Melakukan riset teknologi apa yang bagus hanya dengan scope yang hanya Indonesia.
Masalahnya untuk brand-brand luar dia punya resource yang cukup luar biasa besar gitu.
Jadi dia bisa melakukan riset untuk mengembangkan smart fingerprint di bawah layar.
Terus ada kamera selfie yang keluar dari dalam itu Vivo Apex gitu.
Jadi sejauh ini kalau saya melihat berat, tapi saya sangat ingin ada brand Indonesia yang jadi tuan rumah di negeri sendiri.
Gitu. Jadi bukan sekedar kawin campur kayak seperti tadi ya. Apa tapi.
Wan, dari penerawangan Anda, di penciuman Anda, Anda akan lihat ponsel-ponsel pintar Tiongkok ini.
Lambat laun 1 atau 2 tahun atau 3 tahun ke depan akan betul-betul menyalip ponsel-ponsel existing.
Atau memang Apple, Samsung itu punya, atau Sony itu punya pangsa pasarnya sendiri, punya loyalis sendiri yang susah untuk bergoyang gitu?
Kalau saya lihat dari data IDC kemarin ya, memang ponsel-ponsel Tiongkok ini kalau kita ngomongin satu brand,
Tapi kalau mereka digabungin bisa-bisa aja. Apalagi data 2018 ini belum keluar kan.
Nah, kemarin Xiaomi itu sempat vakum karena mereka belum punya TKDN di sini.
Nah, sekarang mereka sudah masuk. Jadi kita lihat di 2018 ini kalau nanti datanya udah keluar.
Saya yakin sudah bisa menyalip kalau secara digabungkan. Tapi kalau sendiri-sendiri sih kayaknya masih lama.